Senin kemarin, provinsi di Indonesia mengumumkan upah minimum provinsi atau UMP 2022.
Kenaikannya pun beragam, namun jumlah kenaikannya dibatasi dengan Permenaker nomor 18 tahun 2022 tentang penetapan upah minimum 2022.
Dalam Permenaker tersebut, kenaikan UMP dibatasi maksimal 10%.
Merespon pengumuman UMP 2023, buruh menuntut adanya revisi terkait kenaikan UMP 2023.
Presiden Partai Buruh sekaligus Presiden KSPI menyebut kenaikan UMP harusnya mengikuti inflasi dan pertumbuhan ekonomi masing-masing provinsi.
Khusus di ibu kota, KSPI menilai penjabat Gubernur DKI Heru Budi Hartono tidak sensitif dengan kehidupan buruh.
Kenaikan 5,6% diklaim masih di bawah nilai inflasi.
Selain itu, buruh meminta bupati dan wali kota merekomendasikan.
Nilai UMK ke gubernur dengan kenaikan sebesar 10 hingga 13%.
Buruh mengancam jika tuntutan revisi tidak didengar, mulai pekan depan akan ada aksi besar di berbagai daerah di seluruh Indonesia untuk menuntut kenaikan upah sebesar 10 hingga 13%.
Sebaliknya, pengusaha justru mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung terkait aturan baru Permenaker nomor 18 tahun 2020.
Ketua Umum Apindo DKI Jakarta Solihin menyebut
Tumpang tindih aturan terkait pengupahan.
Pengusaha meminta untuk menunda pelaksanaan Permenaker 18 tahun 2020.
Tidak hanya Apindo, total ada 10 asosiasi pengusaha yang turut serta dalam gugatan ini.
Mulai dari Asosiasi Pertekstilan Indonesia, Asosiasi Persepatuan Indonesia, Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia, Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, hingga Asosiasi Produsen serta Benang Filamen Indonesia.